Akhirnya penyidik bisa melakukan penyelidikan hingga memulangkan para korban ke Indonesia.
Pertama, kesulitan kami adalah dan menjadi catatan kami.
Belum ada kesepahaman tentang kasus-kasus TPPO.
Baik di lingkungan internal dalam negeri, domestik, khususnya kementerian lembaga, termasuk KBRI.
Sebagian menganggap ini belum terjadi tindak pidana.
Tapi kami yakinkan bahwa ini telah terjadi tindak pidana.
Tindak pidana ini dilakukan di rumah sakit yang secara otoritas itu di bawah kendali pemerintah Kamboja.
Terjadi ya di situ kami sampaikan Rumah Sakit Preket Mealea.
Untuk jumlah korbannya nanti akan disampaikan oleh Polda Metro Jaya.
Terjadi eksekusi transaksi ginjal itu di rumah sakit pemerintah.
Dan ini menjadi catatan sehingga kami harus berkomunikasi dengan otoritas yang lebih tinggi.
bahkan kami kestafirkan
kami juga berkomunikasi dengan kbri
Khusus Perdana Menteri.
Berkomunikasi untuk meminta bantuan memulangkan para korban TPPO ini.
Kami juga berkomunikasi ketat dengan kepolisian Kamboja.
Kami berkomunikasi ketat dengan Interpol Kamboja.
Dan alhamdulillah kasus ini bisa terungkap.
Hal serupa juga akan dilakukan dengan otoritas kepolisian negara lain.
Untuk membahas agar tindak pidana perdagangan orang lintas negara dapat ditindak dengan pendekatan yang lebih mudah.
meski tiap negara yang berpindah ke kbri
Negara memiliki aturan dan otoritas yang berbeda-beda.
Sebelumnya pada Rabu tanggal 5 Juli lalu,
Petugas dari kantor imigrasi Ponorogo, Jawa Timur.
Mengamankan 5 orang yang diduga terlibat sindikat perdagangan ginjal internasional Selasa kemarin.
Kelima pelaku diamankan saat mengurus penerbitan dokumen perjalanan atau paspor.
Dalam keterangan pers yang disampaikan oleh Kepala Divisi Keimigrasian Jawa Timur,
Dari lima orang yang diamankan,
Dua di antaranya diduga sebagai korban yang akan menjual ginjalnya.
Sedangkan tiga lainnya diduga punya peran masing-masing dalam sindikat yang menyalurkan korban.
Penangkapan lima orang itu berawal dari proses pemeriksaan dua orang berinisial MM 29 tahun.
Warga Sidoarjo, dan SH 23 tahun asal Tangerang.
Alasan keduanya membuat paspor untuk berwisata ke Malaysia.
Sementara para penyalur masing-masing berinisial WI, warga Bogor, AT, warga Jakarta,
Dan satu orang lagi sebagai saksi.
Penggagalan tindak pidana TPPO ini bermula dari kecurigaan petugas imigrasi saat itu.
Dua orang korban tengah mengurus paspor untuk liburan ke Malaysia.
Namun karena menunjukkan gelagat yang mencurigakan,
Petugas terus berusaha mendalaminya hingga akhirnya keduanya mengaku.
Akan mendonorkan ginjalnya di Kamboja dengan kompensasi uang sebesar 150 juta rupiah per orang.
Dan dari profiling kita dalam bentuk fisiknya itu.
Sepertinya tidak mungkin mereka melakukan wisata.
Artinya akhirnya juga ada pengakuan bahwa mereka akan jual ginjal begitu atau seperti apa?
Awalnya bukan pengakuan untuk menjual ginjal.
Tetapi melakukan akhirnya membelokkan akan melakukan perjalanan ke Kamboja.
Dari situ akhirnya kita tambah curiga.
Akhirnya didalami, didalami terus, akhirnya salah satu mengaku bahwa mereka akan menjual ginjalnya.
Para pelaku diduga sengaja mengurus paspor di Ponorogo.
Lantaran selama ini banyak pekerja migran yang berangkat ke luar negeri tiap tahunnya.
Kini kelima orang pelaku kemudian berada di Mapolres Ponorogo.
Untuk dimintai keterangan dan pemeriksaan lebih lanjut. Tim Liputan.